Ratusan siswa yang tergabung dalam GG Art of Dance menunjukkan kebolehan mereka lewat gemulai tubuh dan suara merdunya pada Minggu malam di Ciputra Artopreneur Jakarta.
Mengusung tema Plastic Fantastic, pertunjukan ini menceritakan kondisi Indonesia yang dipenuhi sampah plastik pada tahun 2020.
Lantunan lagu nan syahdu seakan menjadi semangat bagi para penari untuk menghibur penonton.
Ragam dekorasi nan apik juga menjadi pendukung betapa dunia sudah dipenuhi sampah plastik.
Bukan sembarangan tari, penari cilik dari usia 2,5 tahun hingga 50 tahun ini menari untuk mengkampanyekan anti plastik.
Aku sebetulnya terinspirasi dengan salah satu video-video yang sedang beredar gitu kan di sosial media.
Terus aku sebelumnya sebetulnya nggak terlalu aware akan hal itu.
Cuman ternyata setelah aku research research itu udah parah banget memang.
Dan juga karena apa namanya?
Jadi aku ngerasa, aku percaya banget kalau lewat performing arts, lewat tari, nyanyi sama acting tuh kita bisa melakukan satu yang positif dan memberikan impact yang besar gitu.
Jadi karena itu aku merasa bahwa lewat tarian-tarian dan cerita kita ini kita mungkin bisa sama-sama mengajak semuanya untuk lebih aware akan isu ini gitu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.